Calon Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan berjanji akan menyelesaikan persoalan sulitnya lapangan pekerjaan.
Dengan menciptakan 200 ribu wirausahawan baru.
Salah satunya melalui program kewirausahaan One Kecamatan One Center for Entrepreneurship atau OKOC.
Anies mengklaim hingga saat ini program OKOC sudah berjalan dan diklaim telah berhasil menciptakan sekitar 5.000 wirausahawan baru.
Gestur tangan dan jargon OKOC ini menjadi salah satu andalan Sandiaga Uno saat kampanye.
Ataupun debat pemilihan gubernur DKI awal 2017 lalu.
OKOC atau One Kecamatan One Center of Entrepreneurship adalah program Anies Sandi untuk membuat usaha mikro kecil dan menengah.
Lewat program ini, nantinya di setiap kecamatan diharapkan berdiri satu pusat pengembangan kewirausahaan.
Ribu wirausahawan baru ditargetkan lahir lewat gerakan OKOC.
Salah satu unit usaha OKOC yang sudah terrealisasi adalah OKOC Mart.
Serupa dengan minimarket lain, gerai OKOC juga menjual berbagai produk, termasuk dari pengusaha kecil menengah.
Selain modal 200 juta rupiah, pengusaha OKOC Mart juga harus menyiapkan uang kemitraan dan maintenance.
Karena memang kita dalam kondisi yang masih seperti ini ya, dalam pengertian tuh semua pembuatan OKOC Mart itu memang masih tumbuh.
Jadi kalau misalkan harga masih bersaing itu pasti. Untuk melebihi dari tetangga sebelah insya Allah tidak.
Tapi paling tidak sama atau kurang sedikit. Kalau kurang banyak kayaknya nggak bisa juga.
Fokus program OKOC menyasar pada 5 hal.
Pemberian modal dan pendampingan usaha.
Pelatihan dan monitoring oleh pengusaha.
Yang bekerja sama dengan swasta.
Jaminan bekerja untuk tamatan SMK.
Dan pemberian kredit khusus untuk ibu rumah tangga.
Nah, terkait dengan OKOC Mart, ini kan dari sektor ekonomi.
Nah, yang kita belum tahu ini adalah gagasannya ini konsepnya mau apa.
Turunannya apa? Manfaatnya apa?
Apakah bisa turunannya ini menjadi kebijakan di Gubernur DKI yang akan datang?
Kalau dia merupakan kebijakan di Gubernur DKI yang akan datang,
Harus ada manfaatnya.
Harus ada yang diberikan turunan pergubnya mau bagaimana?
Terus pembiayaannya terhadap pembiayaan APBD mau gimana?
Ya kan gitu?
Nah, ini yang harus dijelaskan dahulu pada masyarakat.
Dari sudut pandang pebisnis pun,
Pebisnis nih ya, yang retail, yang sekarang lagi tight, Alfamart, Indomart, dan seterusnya.
OKOC Mart adalah merupakan satu kompetitor.
Nah, apakah pemasok-pemasok itu mau
mau memberikan pemasok di mana
Berikan pemasok masuk di mana di Alfamart dan Indomaret yang ada sekarang.
Nah, itu juga menjadi tanda tanya.
Mandiri dengan memiliki lapangan usaha sendiri memang menjadi idaman banyak orang.
Pengaturan permodalan dan semua aspeknya dalam mencetak pengusaha baru yang mandiri.
Harus betul-betul bisa dipahami.
Tidak ada jaminan utama bisnis selalu sukses dan berhasil.
Namun setidaknya sudah dikelola dengan baik.
Demi berjalannya usaha menjadi lebih baik.
Fair dan lain-lain. Nggak tenang kami ini.
Oke. Nggak tenang karena mau.
Mencalonkan satu tokoh.
Di luar Belum tentu bisa.
Dulu masuk ke sana. Kenapa nggak tenangnya?
Kita ini peserta pemilu. Itu kan ada.
Pileg, ada pilpres. Tidak usah dulu masuk ke pilpres.
Ini bahasannya soal pilpres ini.
Tidak usah dulu masuk ke sana. Kita ini peserta pemilu.
Dan Pak Jokowi begitu.
Paldo juga perlu dengar.
Pemilih Demokrat yang lalu itu puluhan juta.
Jadi kader, simpatisan.
Pemilih Partai Demokrat Indonesia ini puluhan juta.
Dan kami ini pembayar pajak.
Tidak rela kami.
Uang pajak kami itu dipakai.
Untuk membayar KSP bernama Muldoko.
Oke. Itu dia.
Jadi Pak Jokowi kalau memang betullah jenengan.
Ingin cawe-cawe positif menuju pemilu ini.
Dan itu masih dalam bagian.
Kewenangan jenengan, bahkan kewenangan.
Kebetulan. Oke, pertanyaan saya menurut
Anda kenapa Pak Jokowi nggak mau
Dan mengangkat presiden itu bagian.
Kewenangan presiden kan begitu. Ganti Pak Muldoko itu.
Jadi diganti. Oke, Bang Jansen, tapi menurut Anda
Kenapa Presiden Jokowi tidak mau cawe-cawe?
Menghentikan langkahnya Pak Muldoko.
Itu makanya kita dorong. Oke.
Itu cawe-cawe dalam versi negatif ya?
Itu kan kewenangannya tuh.
Saya selalu katakan, saya sarjana hukum.
Ya, kita bernegara ini.
Itu kan diatur konstitusi.
Undang-undang dan peraturan di bawahnya begitu.
Itu mengatur kita rakyat.
Termasuk mengatur cara gerak pemimpin.
Termasuk presiden begitu.
Reshuffle kabinet itu kewenangan presiden tidak?
Bahkan dari seluruh cawe-cawe.
Yang disebut Pak B. Mahmudin itu tadi.
Yang sudah ada di undang-undang itu tadi ya.
Malahan yang sesungguhnya.
Kewenangan mutlak Pak Jokowi adalah.
Mengganti yang bernama KSP.
Muldoko ini kalau memang tujuannya tadi itu.
Saya ingin cawe-cawe mendorong peserta.
Pemilu besok bertarung secara fair.
Jadi kalau beliau tidak mencopot.
Pak Muldoko artinya itu cawe-cawenya.
Bukan ke hal yang baik. Anda mau mengatakan begitu?
Cawe-cawenya ke hal yang buruk.
Menafsirkan jadi ke mana-mana.
Ini kembali ke Pak Jokowi.
Bahwa cawe-cawe yang baik Kembali ke Pak Jokowi.
Itu hak beliau. Tetapi kalau beliau
Mengatakan saya akan cawe-cawe yang positif.
Itu kita buktikan.
Sedikit, Buktikan. Sedikit, John.
Kalau itu memang sudah.
Itu bukan cawe-cawe.
Cawe-cawe dalam pengertian dasarnya.
Adalah ikut campur urusan.
Yang bukan bidangnya.
Tapi ketika dia.
Kaitannya dengan Pak Muldoko.
Itu memecat atau itu bukan cawe-cawe.
Itu memang fungsi tugasnya.
Tanggung jawabnya karena bawahannya.
Oke, oke. Saya mau tanya.
Ini kan terminologinya cawe-cawe.
Kita ya kan bisa juga dong.
Bukan tabayun, ini tidak lagi tabayun ini.
Orang ini sudah merusak demokrasi.
Tabayun ke Pak Jokowi. Begini, begini, begini.
Tidak pernah satu detik pun ya.
Dia jadi kader.
Partai Demokrat. Itu makanya saya katakan.
Ini bukan hanya soal Demokrat saja.
Tapi soal demokrasi kita. Saya sering mengatakan.
Hati-hati seluruh partai politik.
Di luar sana. Kalau soal
Begini nanti dibenarkan oleh hukum.
Ini jadi presiden, diam-diam hilang.
Itu Golkar, diam-diam hilang PDIP.
PDI pernah mengalami itu. Kenapa? Itu makanya.
Harusnya Bang Ansi Lema dan teman-teman.
Orang ini sudah merusak demokrasi.
Tata cara begitu yang sehat dalam.
Organisasi itu rusak karena ini.
Saya mau kasih kesempatan ke istana Bang Faldo, kenapa?
Kemudian Presiden Jokowi tidak menggunakan.
Tanggung jawabnya. Kalau saya tadi
Haknya, hak dan tanggung jawabnya.
Untuk mencopot itu kan political will-nya sebetulnya.
Di presiden ya. Kalau tadi.
Dikatakan oleh Gus Coy.
Ya Paldo nggak sampai lah, dia bukan presiden.
Tapi kalau misalnya Bang Jansen cawe-cawe.
Ini minta ke presiden. Presiden Jokowi.
Tidak menggunakan itu, menggunakan political will-nya.
Sebenarnya kan kalau kita.
Runut ya, Mbak Rifana ya, Bang Jansen.
Sebenarnya kan sikap pemerintah melalui.
Menkumham udah keluar bahwa ya.
Yang digugat oleh Pak.
KSP Muldoko juga apa yang.
Dikeluarkan oleh Menkumham itu satu.
Jadi sikap pemerintahnya ya udah enggak.
Gitu. Tapi dia Pak KSP.
Muldoko melakukan langkah hukumnya dan.
Tidak mungkin intervensi. Yang kedua, Itu kan melanggar.
Berarti melawan keputusan pemerintah Ya kan dia menjalan.
Dia kan punya hak juga.
Untuk mempertanyakan itu, Mbak Rifana.
Tapi haknya itu diajukan.
Menjelang pendaftaran parpol ya.
Ini proses ini kan sedang berjalan ya.
Kan prosesnya sedang berjalan. Gimana pandanganmu? Yang kedua.
Teman duduknya sendiri kadang dalam.
Rapat kabinet yang namanya Menkumham.
Yang kedua adalah soal.
Reshuffle ya. Soal reshuffle itu kan memang.
Presiden lah yang paling tahu timnya.
Untuk menghadapi tantangannya. Jadi sekali
Lagi ya itu prerogatif presiden.
Jadi yang dalam hal ini kami kira.
Presiden tidak ikut campur ya.
Dalam upaya untuk mengintervensi hukum.
Dan sebagainya. Semuanya udah ada Jadi presiden akan membiarkan kalau
Sudah ada di ranah hukum. Yang kemudian maju.
Semua udah di ranah hukum.
Even kalau seandainya dibilang.
Itu kemarin kok menteri yang ini ditangkap juga.
Oleh kejaksaan yang sebenarnya presiden yang milih.
Hal ini merupakan konsekuensi politis.
Yang pasti akan terjadi gitu. Ini.
Pasti terjadi, Mbak. Pandangan-pandangan.
Bang Jansen itu pasti terjadi. Tapi
Yang namanya proses hukum kan kita ya dihormati.
Kemungkinan besar bisa mengganggu pencalonan.
Seseorang ataupun mengganggu.
hak hak dari sebuah partai politik untuk
Sebuah partai politik untuk mengikuti pemilu. Di tahun politik.
Pasti akan begitu analisisnya. Tapi kan perlu ada.
Prosesnya, ya prosesnya sedang berjalan dan.
Presiden yang paling tahu timnya. Jadi iya.
Terserah presiden dong sebenarnya. Oke, saya mau ke Mas Adi dulu.
Mas Adi, Anda melihat bahwa memang.
Faktanya presiden sedang cawe-cawe.
Dalam perhelatan politik ini.
Atau ini hanya narasi saja yang dikembangkan?
Oleh koalisinya Mas Anies Baswedan.
Ya, kalau kita melihat.
Secara umum Jokowi ini orang Jawa.
Dulu Jokowi ini sering dibully sebagai
Presiden yang terlampau begitu.
Banyak mengendorse salah satu capres tertentu.
Jokowi sebenarnya ingin.
Membuktikan ke banyak orang. Sekalian aja.
saya menyebut saya memang mau cawe cawe di dua ribu dua puluh empat
Apa urusannya? Toh tidak ada.
Undang-undang yang dilanggar. Jadi kalau
Saya melihat sebenarnya Rifana, Jokowi ini.
Ingin membuktikan bulian dan.
Kritikan publik selama ini yang selalu menuduh.
Jokowi sebagai orang yang suka.
Mengintervensi dan punya preferensi.
Politik di pilpres itu satu.
Yang kedua, kalau soal terkait cawe-cawe.
Ini kan tergantung bagaimana kita.
Membaca konteks dan tafsir.
Politicsnya, kalau cawe-cawe misalnya.
Menyebut demokrasi harus berjalan dengan
Baik, pemilu jujur, adil, itu.
Saya kira bukan cawe cawe yang dipersoalkan oleh.
Bung Jansen ataupun Gus Coy.
Di kubu perubahan. Ataupun misalnya.
Cawe-cawe bagaimana tidak ada polarisasi.
Bukan itu yang dipersoalkan. Bahkan ketika
Yang disebut cawe-cawe, Jokowi punya preferensi.
Apa pun judulnya, Jokowi ini adalah kader.
PDIP pastinya dia.
Sami'na wa to'na, disebut tegak lurus.
Mendukung calon dari PDIP nggak ada soal.
Yang paling penting preferensi.
Politik personalnya ini jangan.
Terlampau diekspos secara berlebihan di.
Media. Yang bikin nggak nyaman itu.
Jokowi itu bicara tentang endorsement.
Kandidat capres tertentu. Sementara.
Pada setting bersamaan Jokowi terlihat.
Punya kemungkinan maju untuk 2024.
Politik Jokowi itu pilihannya ke.
PDIP pilihannya ke Ganjar.
Belakangan dikaitkan dengan Prabowo Subianto.
Tidak terlampau ditunjukkan kepada publik.
Saya kira tidak akan menjadi gaduh seperti.
Sekarang ini yang haram hukumnya itu.
Apa yang dituduhkan oleh Bung Jansen dengan.
Orang untuk tidak bisa maju.
Apa pun judulnya, mau presiden.
Mau gubernur, mau bupati, ataupun.
Instrumen instrumen negara lain itu tak boleh.
Ini merusak demokrasi.
Jadi tuduhan yang disampaikan oleh.
Bung Denny Indrayana.
Ataupun Bung Jansen ataupun.
Gus Coy itu memang harus dibuktikan.
Salah satunya adalah supaya.
Cawe-cawe negatif ini tidak terjadi.
Apa pun judulnya, saya setuju dengan banyak.
Orang, setuju dengan banyak aktivis.
Bahwa Pak Jokowi harus ngasih kartu.
Kuning kepada Pak Muldoko.
Untuk tidak terlampau jauh mengintervensi.
Persoalan persoalan Partai Demokrat.
Bukan soal PK saat ini ada di.
Mahkamah Agung, bukan soal.
PK yang saat ini sedang menggantung nasib.
Apa pun hasil keputusannya.
Selalu akan dikaitkan dengan Jokowi.
Ini yang ramai.
Kalau cawe-cawe mencoba untuk menghalang halangi.
Anies maju untuk sebagai.
Kandidat capres. Itu kan eksesnya ya.
Betul, itu tak boleh. Kalau PK Muldoko.
Itu dikabulkan eksesnya?
Wassalam, bukan hanya Partai Demokrat.
Yang hilang, bukan hanya AHY yang tidak.
Jadi ketua umum Partai Demokrat.
Ini proses perubahan ya wassalam tinggal nama.
Dan bisa dipastikan Anies tidak bisa maju.
Kalaupun toh tidak setuju dengan.
Anies, tidak setuju dengan poros perubahan.
Tidak happy dengan Gus Coy Nasdem.
Yang bermanuver, bikin poros.
Kalahkan di pemilu, bukan dengan.
Cara mengintervensi, bukan cara dengan.
Menghalang-halangi dengan cara apa pun.
Kan ini yang sebenarnya perlu dieksklusi.
Satu sisi bagi.
Bung Paldo dan Bang Ansi yang disebut.
Dengan cawe-cawe politik Jokowi itu adalah.
Positif, pemilu jujur, adil.
Jokowi juga punya pilihan politik pribadi.
Yang itu memang tidak.
Dilarang oleh undang undang.
Undang pemilu jelas kok. Jokowi bisa.
Mengkampanyekan orang lain di luar dirinya.
Tapi kalau mengkampanyekan.
Orang lain di luar dirinya masa kampanye.
Harus cuti, tapi masih ada pengawalan.
Yang bisa difasilitasi oleh negara.
Tapi itu tadi yang ramai ternyata.
Bung Jansen, kemudian Prof Denny.
Kemudian Tapi itu.
Merasakan ya bahwa cawe-cawe itu dalam bentuk
Intervensi hukum untuk menjegal.
Tiket pencapresan seseorang itu.
Kita kan bukan aktivis partai.
Kita kan tidak bergaul dengan.
Kelompok kelompok orang yang saat ini berada.
Di pusaran elit itu soal siapa yang.
Disebut cawe-cawe soal kasus hukum.
Soal pembegalan dan seterusnya.
Tapi apa pun judulnya, kita yang melihat demokrasi.
Dari jauh. Apa pun bentuk.
Ketidaksukaan kepada orang lain.
Tidak suka kepada poros perubahan.
Tidak poros, tidak suka dengan poros.
Anies Baswedan dan seterusnya.
Jangan pernah menjegal dengan cara cara apa pun.
Cukup kalahkan di pemilu, mobilisasi.
Pemilih datang ke TPS kalahkan poros perubahan.
Dan kalahkan Anies, kan gitu saja ceritanya.
Kalau kita boleh berharap ya.
Anda mau menambahkan, Bang Jansen?
Kalau soal hukum ini, nah ya, kalau ingin masuk sedikit.
Ke teorinya begitu.
Ketika kita dulu belajar soal.
Tata negara klasik begitu.
Ada namanya Profesor Hamid Atamimi.
Jadi saya sendiri.
Merasa kondisinya ini.
Betul mengarah ke apa yang beliau sampaikan.
Jadi belum menyampaikan soal.
Bernegara untuk tujuan kekuasaan.
Kalau dalam tesisnya.
Prof. Hamid Atamimi, beliau mengatakan.
Dulu itu instrumennya itu pakai.
Kepres. Kalau sekarang ini.
Dia menggunakan putusan-putusan.
Hukum begitu. Intervensi hukum. Itu makanya.
Bukan hanya intervensi, putusan-putusan.
Hukum itu dia.
Mungkin sekarang ini kena di kami begitu.
Tapi bisa kalau ini terus kita.
Pertahankan, nanti gantian jadi kena ke.
Pihak yang di seberang sana juga.
Apa pun ya tindakan hukum.
Yang tidak benar itu.
Karena hukum ini harus netral dia.
Tidak boleh kena itu, baik yang di dalam kekuasaan.
Maupun di luar kekuasaan.
Pada posisi itu kita sekarang ini mendorong.
Agar hukum itu kembali.
Misalnya benar. Contoh misalnya.
Sedikit aja soal pengujian undang-undang.
Di Mahkamah Konstitusi karena ini ilmunya, nak.
Kalau tadi politik praktis semua tuh.
Misalnya soal pengujian.
Kalau kita dulu belajar soal angka.
Umur masa jabatan.
Tidak pernah dia ini punya problem konstitusional.
Angka umur masa jabatan.
Itu sepenuhnya diserahkan.
Kepada DPR dan presiden.
Itu makanya open legal policy.
Tiba-tiba KPK memutuskan dia menjadi.
Punya problem konstitusional.
Dari 4 tahun dipanjangkan 5 tahun begitu. Ya.
Ini kan sudah nggak masuk di akal nih.
Jadi teori-teori dasar yang kita
Pelajari dulu itu rusak semua.
Dan ini terang benderang.
Itu dikhawatirkan oleh Demokrat kalau nanti terjadi.
Bukan hanya Demokrat, semua kita ini.
Ini sekarang, misalnya soal usia.
Presiden yang 40 tahun minimum.
diuji sekarang oleh psd dan teman teman yang lain
saya harus kasih kesempatan dikembangkan sih
Jangan-jangan lolos juga nih.
Mulai kapan angka, umur, masa jabatan?
Punya problem konstitusional.
Orang itu bukan norma kok.
Itu dia. Ini penting ini untuk kita.
Soal batas usia cawapres emang lagi digugat.
Untuk kepentingan siapa gitu?
Bukan soal batas usianya, tapi soal umur.
Angka masa jabatan secara teori.
Itu tidak pernah punya problem konstitusional.
Begitu dia. Nah, tiba-tiba.
Hari ini dalam tanda kutip ya.
MK memutuskan ada problem di situ.
Baik, baik. Kita kembali ke fokusnya dulu.
Kembali ke fokusnya dulu, Bang Ansi.
PDI Perjuangan merasa diuntungkan dengan
Dengan cawe-cawe politiknya.
Presiden Joko Widodo itu adalah kader.
PDI Perjuangan, tapi juga presiden.
Republik Indonesia. Beliau tahu.
Sesuai dengan ruang dan waktu.
Pada saat mana beliau tampil sebagai kader.
PDI Perjuangan pada saat mana.
Beliau tampil sebagai presiden.
Mana pembedanya Bang Ansi? Ya, masyarakat mengerti.
Dan beliau juga.
Bagaimana membedakan beliau tampil di acara musra relawan?
Sebagai presiden atau kepala negara?
Jadi ketika kembali ke soal.
Cawe-cawe, ini saya perlu jelaskan.
Atau pemaknaan atas diksi cawe-cawe.
Ini kan harus masuk dalam.
Alam pikiran Presiden Joko Widodo.
Kan begitu. Supaya kontekstual.
Jadi antara teks dan konteks.
Kalau tidak, bisa mispersepsi.
Ya, bisa persepsinya itu.
Keliru. Nah, betul.
Cawe-cawe ini adalah kata serapan.
Dari bahasa Jawa. Kalau rujukan kita.
Buka Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Ikut membantu membereskan.
Dan Presiden Joko Widodo.
Itu secara eksplisit mengatakan.
Bahwa tidak ada tendensi.
Untuk melakukan intervensi.
Politik untuk membuat misalnya.
Tidak demokratis, tidak jujur.
Dan kemudian tidak adil.
Jadi tudingan yang mengatakan.
Cawe-cawe ini dekat dengan.
Abuse of power atau kemudian.
Dengan tujuan untuk menghalalkan.
Segala cara untuk mendapatkan kekuasaan.
Itu sebenarnya tidak berdasar.
Tapi dalam dialog yang sama.
Di tempat ini juga rekan Anda.
Adian Napitupulu beberapa minggu yang lalu.
Memperingatkan Presiden Jokowi harus.
Artinya ada kekhawatiran dari PDI Perjuangan. Artinya begini.
Dalam politik elektoral, Bang Ansi. Hari ini kita
Sebentar, jangan dijawab dulu.
Tapi kita harus jeda, jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN.
Kita akan langsung lanjutkan.
Dengan para narasumber di studio.
Saya akan beri kesempatan Bang Ansi.
Tadi sebelum break saya udah tanya ya.
Kalau misalnya Anda katakan bahwa.
Ini tidak dalam.
kekuasaan presiden jokowi
atau kekuasaan presiden jokowi
itu tidak bergantung dengan
kekuasaan presiden jokowi
itu tidak bergantung dengan
kekuasaan presiden jokowi
Beberapa minggu yang lalu.
Rekan Anda, politisi PDI Perjuangan.
Mengatakan bahwa presiden harus netral.
Tidak boleh berpihak kepada capres tertentu.
Artinya kan ada kekhawatiran dari
Internal PDI Perjuangan kalau endorsementnya Pak Jokowi.
Bukan hanya ke kader Anda.
Ya, sebenarnya normatif saja.
Lord Acton Normatifnya di mana?
Bagi siapa saja yang punya.
Kekuasaan dan punya otoritas.
Ya kan begitu. Tetapi hari ini.
Kita tidak hidup dalam alam era.
Praktek penyelenggaraan negara itu ibarat.
Seperti kita melihat ikan di dalam.
Akuarium. Semuanya kanal.
Itu berjalan. Ya, supremasi.
Sipil juga ada.
Banyak banget aktivis yang ditangkap.
Loh, tapi ada proses.
Dan seterusnya. Ya.
Bukan seperti era Orde Baru.
Hari ini yang mahal bukan freedom atau
Kebebasan. Ya, demokrasi.
Itu bukan saja soal freedom atau kebebasan.
anggar korupsi kita menurun drastis banget sih
Tetapi harus juga bersenyawa.
Dan order. Nah, hari ini yang mahal.
Itu adalah order.
Keteraturan, ketertiban, bagaimana orang.
Bisa menggunakan kebebasan.
Tetapi juga tidak menabrak.
Etika dan rasionalitas.
Jadi cawe-cawe itu tidak menabrak.
Etika ya, meskipun bagi.
Banyak orang konotasinya negatif.
Loh, tadi kan sudah saya jelaskan.
Dibutuhkan untuk apa? Memastikan.
Bahwa transisi estafet.
Kepemimpinan nasional itu berjalan dengan baik.
Satu. Yang kedua.
Memastikan bahwa kontestasi.
Elektoral ini mengedepankan.
Kontestasi rekam jejak atau track record.
Dan bukan eksploitasi.
Karena itu mengakibatkan polarisasi yang bisa.
Berpotensi meretakan bangsa.
Hoax, dan seterusnya.
Dan juga tentu.
Presiden kan sudah menegaskan tidak melanggar.
Aturan konstitusi hukum.
Dan tidak melanggar spirit demokrasi.
Tadi Anda katakan bahwa cawe-cawenya ini.
Dalam rangka memastikan.
Estafet kepemimpinan ataupun programnya ya.
Artinya kalau misalnya.
Nanti menurut Presiden Jokowi.
Yang dianggap bisa melanjutkan estafet kepemimpinannya.
Bukan Ganjar Pranowo.
Ini kan berandai-andai.
Ini kan spekulatif.
Itu berarti PDI Perjuangan nggak ada masalah?
Kami hakul yakin dan percaya.
Sejarah panjang Presiden Joko Widodo.
Bersama Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan PDI Perjuangan itu bukan.
Soal hanya sekedar angka-angka.
Tapi soal kebersamaan nilai.
Kali kemenangan.
Kami sudah bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Hampir 20 tahun kami bersama dengan beliau.
Dua kali di Solo, satu kali di Jakarta.
Kali di pemerintah pusat.
Bahkan bersama dengan.
Mas Gibran dan juga Mas Bobi.
Ini menunjukkan apa?
Ada sejarah panjang.
Dan kebersamaan kami dengan presiden.
Joko Widodo tidak dalam.
Kerangka angka, sekedar orientasi pada.
Tapi dibangun di atas fondasi nilai yang kokoh.
Untuk itu kemudian kami yakin.
Adalah kader PDI Perjuangan.
Jadi maksudnya cawe-cawenya hanya untuk Ganjar?
Seperti yang dibilang oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Cawe-cawenya untuk Indonesia bersama Ganjar.
Itu pernyataan sekjen Anda, Mas Hasto Kristianto.
Saya kira saya sudah menjelaskan cukup panjang.
Lebar tadi kan. Berarti.
Ini kan repetitif ya. Ini repetitif kesimpulannya ya Bang Ansi ya, silakan.
Kalau yang disampaikan.
Si Elena tadi bahwa.
Presiden terhadap ini.
Kepastian demokrasi harus jalan.
Itu sebetulnya tidak cocok.
Menggunakan istilah cawe cawe.
Kalau konteksnya itu.
Itu memang sudah tanggung jawab sebagai presiden.
Bagaimana demokrasi ini.
Negara ini sesuai dengan.
Fungsi dan tugasnya itu memang.
Kewajiban kepala negara. Itu bukan.
Cawe-cawe. Itu memang kewajiban dia.
Sekali lagi cawe-cawe.
Istilah Jawa, pelaksanaan.
Digunakan untuk ikut.
Campur urusan orang lain itu.
Nah, kalau cawe-cawe kemudian dikasih.
Saya mau cawe-cawe dalam.
Ke kepentingan positif.
Netral misalnya gitu kan. Dan.
Semuanya alasan yang.
Ditempatkan sendiri ini tidak cocok.
Tertinggi dari seluruh.
Yang lain-lain. Apa maksudnya nih?
Tidak ikut cawe-cawe berarti kan netral.
Jadi sebetulnya ketika.
Dia netral, tidak ikut campur.
Tidak ikut cawe-cawe.
Itu nilainya tertinggi, itulah.
Yang diharapkan seluruh rakyat Indonesia.
Tapi kan sekarang sudah disampaikan bahwa.
Cawe-cawe demi bangsa dan negara.
Itulah yang salah. Itulah.
Yang salah menempatkan.
Kalau betul maksudnya seperti itu.
Cawe-cawe oleh beliau itu.
Atas keinginannya untuk.
Oke, jadi saya langsung aja nih. Ini putar aja nih.
Jadi menurut Anda.
Cawe-cawenya ini tidak pas.
Atau mungkin niatnya memang bukan cawe-cawe.
Kalau dia menggunakan istilah cawe-cawe.
Yang ngerti tentang istilah itu, ya.
Yang ngerti tentang makna itu.
Maka berarti dia akan ikut.
Campur urusan lain yang itu berarti negatif.
Berarti ikut campur dalam kontestasi pilpres.
Tidak netral. Itu Anda ingin mengatakan begitu.
Meskipun maksud dia itu baik.
Tapi menggunakan istilah ini.
Tidak cocok untuk di situ. Kalau dia maksudnya.
Adalah untuk supaya demokrasi ini.
Baik, semuanya berjalan.
Jangan Oke, saya mau tanya sama Gus Coy ya.
Sebagai Anda orang Jawa, menurut Anda itu maksudnya
Baik apa enggak cawe-cawenya presiden itu?
Ketika dia menggunakan istilah cawe-cawe.
Berarti dia punya maksud tidak baik.
Oke. Terhadap demokrasi. Jadi tidak baik ya?
Memang arti dari cawe-cawe itu tidak baik.
Saya ingin menambahkan bahwa.
Untuk mengukur kualitas dan karakter.
Seorang pemimpin, kasih dia kekuasaan.
Memimpin republik ini. Beliau.
Tidak punya karakter sebagai seorang.
Pemimpin yang melakukan abuse of power.
Dengan demikian kemudian.
Tuduhan terhadap beliau.
Menurut saya itu terlalu jauh.
Ya, ingin menggunakan.
Misalnya, kecuali presiden menggunakan.
Instrumen negara untuk.
Kemudian mematikan potensi.
Demokrasi, ya, melakukan.
Represi atau juga.
Hegemoni seperti yang dilakukan pada era.
Orde Baru. Nah, itu tuh tidak ada.
Demokrasi itu terbuka.
Tajam mata publik, masyarakat.
Pelaksanaan ini presiden secara
Cawe-cawe ini untuk tujuan.
Demi kepentingan bangsa dan.
Negara. Jangan salah loh.
Kita pernah melakukan kontestasi elektoral.
Dan bangsa ini.
Terancam mengalami pembelahan.
Karena politik identitas. Dan itu.
Faktual. Bukan.
Setuju nggak itu cawe-cawe positif?
Karena PDI juga kan pernah mengalami hal itu. Artinya gini ya.
Buktinya aja dulu ini.
Buktikan kita butuh bukti, tindakan kan gitu.
Ya, artinya begini ya.
Kalau soal itu kan sudah melalui proses.
Hukum itu yang pertama. Yang kedua, kami PDI.
Itu membatasi diri betul.
Untuk tidak masuk dalam wilayah.
Persoalan internal rumah tangga.
Partai yang lain begitu. Konsen kami.
Bukan soal internal. Mengawal proses.
Tapi kan ini solidaritas partai. Kalau itu Bukan.
Ini bukan soal internal.
Karena tidak tepat juga ini disampaikan oleh.
Misalnya kemarin Pak Mahfud MD.
Itu. Anies ini tidak akan.
Berangkat karena.
Ada nanti katanya itu.
Kalau kaitannya dengan Demokrat begitu.
Jadi tidak pernah saya katakan sekali lagi.
Satu detik pun Muldoko ini jadi kader.
Partai Demokrat. Jadi kalau kemudian ada yang
Persoalan Demokrat hari ini adalah konflik.
Internal sama sekali tidak.
Bahkan pemain asing dari luar saja.
Kalau ingin memperkuat timnas itu.
Harus dinaturalisasi dulu, dikasih dulu.
Kewarganegaraan.
Muldoko ini tidak ada namanya di Sipol.
Udah tangkap nih poinnya.
Ini sekarang lagi masuk ke MA.
Hukum ini kan akal sehat begitu.
Menurut pihak istana, menurut Pak Jokowi.
Sehat tidak ini dilakukan oleh Muldoko ini?
Merusak demokrasi tidak?
Ini bagian dari abuse of power menurut Anda? Itu.
Harusnya teman-teman ini.
Dari kita ini tadi baru.
Adi yang berani kasih kartu kuning ke Tanjung Muldoko, tepat.
Sebenarnya berharap juga.
Ansilema begitu.
Yang hari ini ada di PDIP.
Partainya juga dulu pernah mengalami hal yang sama begitu ya.
Ya, kalau kami korban rezim totaliter.
Soal pengambilan partai ini tadi. penyelenggaraan kekuasaan negara.
Itu sudah sangat terbuka dan demokratis.
Ini sebenarnya nggak rumit nih. Itu.
Menurut Ansy Lema, model Muldoko ini.
Atau siapa pun begitu.
Yang tidak pernah jadi kader partai tertentu.
Sedangkan undang-undang mengatur tuh.
Anggota partai politik itu.
Ya harus punya KTA begitu. Oke, jadi poin.
Menurut Ansy Lema atau menurut Valdo.
Atau mau duduk siapa pun lah begitu dia.
Benar nggak tindakan Muldoko ini?
Nanti kita kaitkan ke cawe-cawe.
Presiden harus ngasih kartu.
Bukan hanya kuning, kartu merah.
Kartu merah reshuffle. Oke, saya mau ke.
Saya mau ke Prof Denny.
Takutnya ngantuk nih Prof Denny.
Prof Denny, dalam sistem ketatanegaraan kita ya.
Menurut Anda memang.
Apa yang dilakukan oleh presiden ini?
Seperti yang disampaikan tadi oleh Bang Ansi.
Bahwa tidak ada abuse of power.
Sebetulnya ini baik baik saja.
Untuk demokrasi kita.
Atau bagaimana sih Prof Denny?
Pantas gak seorang presiden menyampaikan itu?
Dalam sebuah sistem ketatanegaraan.
Untuk reformasi semangatnya.
Kalau kita bicara tiga parameter ya.
Dwi fungsi ABRI.
Dan memberantas KKN.
Reformasi, amanat reformasi itu.
Gagal dilaksanakan oleh Presiden Jokowi.
Saya berbeda pendapat.
Saya bisa ulas panjang lebar, tapi yang ketiga aja lah.
Yang ketiga soal.
Ya, yang paling
Bertanggung jawab dengan pelumpuhan.
KPK itu Presiden Jokowi.
Ambil satu contoh undang-undang.
Undang-undang KPK itu.
Yang menyetujui dalam pembahasan.
Ini kita fokus dulu ya soal.
Pilpresnya ya, bukan di undang-undang ini.
Kita fokus dulu ke pilpresnya nih.
Nanti takutnya melebar ke mana-mana. Saya kasih contoh tadi dikatakan.
Bahwa reformasi tidak ada diktator segala macam.
Salah tiga kan reformasi itu salah.
Satu saja supaya nggak kepanjangan.
Undang-undang itu disetujui.
Presiden dan DPR.
Presiden punya hak di situ. Yang namanya undang-undang itu.
Disetujui DPR, presiden mayoritas.
Koalisinya di DPR. Jadi jangan.
Kemudian mengatakan itu hak.
Inisiatif DPR dan lepas tangan.
Kembali ke negara.
Yang namanya Pak Muldoko.
Saya setuju dengan Pak Effendi, bukan kartu kuning.
Seharusnya PDI Perjuangan.
Itu punya pengalaman yang
Sangat erat dengan bagaimana.
mengkuyo kuyo PDI Mega.
Lewat PDI Suryadi.
Itu sebenarnya pelajaran sejarah.
Yang sudah harusnya khatam.
Dibaca oleh petugas partai Pak Jokowi.
Untuk tidak mengganggu kedaulatan partai.
Tidak bisa Pak Muldoko.
Dilepaskan dari Pak Jokowi.
Dan aneh secara ketatanegaraan.
Keputusan Menteri Hukum dan HAM.
Itu digugat oleh KSP Muldoko.
Itu aneh bin ajaib.
Dan presidennya diam.
Ini adalah anak buah dia.
Beliau bisa kemudian mengambil langkah.
Cawe-cawe dalam artian positif.
Hei, ini jangan bikin malu dong.
Masa KSP saya menggugat
Anda membuat saya malu di depan publik atau bagaimana?
Kartu kuning saja tidak cukup.
Kepada Pak Muldoko.
Tapi untuk sistem ketatanegaraan seorang presiden.
Menyampaikan cawe-cawe apalagi mendekati.
Itu pantas gak sih sebetulnya, Prof Denny?
Saya pada saat menulis
April itu dalam konteks.
Memahami bahwa tidak boleh.
Itu memang dalam konteks.
Memberikan ruang permainan.
Netral kepada semua kontestan.
Tidak boleh kemudian presiden.
Kesebelasan Anies Baswedan.
Dan memenangkan kesebelasan.
Ganjar Pranowo. Nggak boleh beliau.
Harus dalam posisi netral.
Beliau mungkin punya preferensi saya.
Tim sepak bola kebanggaan saya.
Adalah apa? Real Madrid.
Bukan berarti beliau memenangkan Real Madrid.
Pada saat pertandingan kan begitu.
Terima kasih Prof Denny Indrayana karena udah larut.
Sekali di Melbourne, Australia, mungkin bisa istirahat.
Terima kasih sudah bergabung ya di.
Political Show pada malam hari ini.
Mas Faldo, kenapa kemudian
Presiden sekali lagi harus.
Cawe-cawe, meskipun beliau ini kan bukan.
Ketua umum partai politik.
Apakah kemudian presiden itu tidak percaya ya?
Dengan kemampuan partai politik melahirkan pemimpin.
Kenapa harus presiden sampai turun tangan untuk cawe-cawe?
ya demi bangsa dan negara akhirnya saya percaya dengan itu
Saya punya kesempatan jelasin ya. Pertama.
Konteksnya kala itu.
Di depan Pemred itu ditanyakan.
Ya, saya udah 5 kali menang pemilu.
Dan saya tahu betul proses.
Pemilu itu seperti apa, saya tahu menempatkan.
Dan saya kira mungkin kita bisa.
Gitu. Di ke belakang ada.
Nggak sih? Di mana kondisi.
Dalam itu satu. Yang kedua.
Soal program, program yang berkelanjutan.
Ada banyak program yang sudah.
Di set up sekarang dan tentu presiden.
Punya keinginan seorang.
Negarawan itu adalah.
Seseorang juga memikirkan hari ini.
Dan masa depan, Mbak Rifana. Jadi kalau
Misalnya tuduhannya disampaikan bahwa.
Justru sebaliknya gitu.
Negarawan adalah seseorang yang memikirkan masa depan.
Kita kalau seandainya bicara cawe-cawe.
Tentu kita mendorong tuh, tadi udah disampaikan.
Badan kepemiluan kita.
KPU, Bawaslu dan sebagainya itu.
Independen gitu dan profesional.
Jadi dalam derajat tertentu mau.
Presiden cawe-cawe atau tidak pada akhirnya.
Gitu ya, itu pasti akan.
Dikontrol oleh lembaga.
Kepemiluan kita. Jadi mari kita lihat.
Cawe-cawe itu dalam satu tarikan nafas gitu loh.
Demi bangsa dan negara.
Ada yang analisisnya tadi ke.
Intervensi partai, ada yang analisisnya.
Ke kasus hukum.
Karena ini kan kontroversi ya disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Dan mayoritas penduduk Indonesia.
Memang tinggalnya di Pulau Jawa.
Yang dalam konotasinya cawe-cawe itu.
Dalam konteks bahasa Jawa.
Semua bisa menafsirkan. Kita tidak melarang.
orang menafsirkan apapun ya dan presiden saya yakin sebagai orang jawa
Kita tidak melarang. Mengerti dan memahami.
Bebas, terserah gitu ya.
Tapi dalam derajat tertentu kan.
Satu nafas, Karifana, itu jangan dipotong.
Ya, jadi kalau saya kita mau menafsirkan.
Terserah, ini negara bebas berekspresi.
Kita dilindungi sama undang-undang, tapi.
Ini adalah bentuk.
Kepedulian Presiden Jokowi dan.
Jelas statementnya dijelaskan oleh Pak Bey.
Setelah itu. Dan setelah itu ya mari kita.
Sama-sama buktikan saja. Kalau seandainya.
Ada keraguan, ada tuduhan.
Semua bisa teriak. Ada.
Ada pengawas pemilu dari
Internasional, kita bisa ngelihat kok gitu.
Saya mau ke Mas Adi dulu. Mas Adi, Anda percaya nggak apa yang
Disampaikan oleh tadi Mas Faldo bahwa.
Harus dimaknai satu tarikan nafas.
Bukan bentuk dukungan ke calon calon tertentu.
Karena 5 kali Presiden Jokowi udah berkontestasi.
Jadi nggak mungkin lah ikut campur. Ada bukti nggak? Gitu.
Ikut campur dalam kontestasi.
Pilpres. Tapi kan dari
Gestur, dari kode yang.
Disampaikan oleh Presiden beberapa kali.
Seperti rambut putih, berkerut.
Kemudian mengajak Pak Ganjar dan juga.
Pak Prabowo pergi berdua.
Tampil di musrah relawan.
Itu kan sebetulnya kode kode semiotik.
yang disampaikan oleh beliau
Boleh saya sedikit nggak sebelum tadi Pak Joko?
Pak Prabowo, beliau adalah Menhan.
Ketua Umum Partai Gerindra.
Ada di DPR.
Pak Ganjar, gubernur.
Dan beliau adalah kader partai.
Dan kebetulan rambutnya putih dan juga berkerut ya.
Anies ketika menjadi gubernur di DKI.
Ketika ada Formula E, presiden datang.
Jadi konteksnya ada, jadi jangan di spin.
Oke, silakan Mas Adi.
Ya antara percaya.
Dan nggak percaya. Percayanya memang karena.
Presiden bicara tentang hal yang substantif.
Tentang pemilu anti polarisasi.
Tolak politik identitas dan seterusnya.
Semua orang percaya itu. Tapi pada saat
Yang bersamaan kita juga tidak bisa menutup mata.
Bersayap. Misalnya butuh pemimpin yang.
Bisa melanjutkan soal legasi politik.
Yang bertanding itu sekalipun.
Tapi iramanya harus sama ke depan.
Itu kan ingin tegaskan kepada Jokowi.
Siapa pun yang jadi presiden di 2024.
Adalah mereka yang harus memastikan.
Fondasi batu bata dan bangunan.
Yang dilakukan oleh Jokowi harus dilanjutkan.
Jadi tidak mengherankan kalau.
Cawe-cawe dikaitkan dengan ini.
Tapi yang diributkan oleh Bung Jansen bukan itu. Yang
Yang diributkan oleh Gus Coy bukan itu.
Yang diributkan itu adalah.
Poros perubahan ini ada yang diculik partai politiknya.
Dicopet lah istilahnya.
Atau misalnya pembagalan Partai Demokrat yang membiarkan.
Muldoko yang dianggap.
Terlampau mengorkestrasi bagaimana.
Mengambil alih partai ini.
Terlepas dari kontroversi soal.
Cawe-cawe itu artinya apa? Satu. Jokowi ini.
Jadi kalau setelah tidak jadi presiden.
Jokowi ini tidak bisa mengorkestrasi.
Tidak bisa mengendalikan PDIP.
Megawati Soekarno Putri. Jadi Jokowi.
Itu bukan SBY.
Kalau tidak jadi presiden.
Tidak bisa mengendalikan Partai Demokrat.
Seperti yang terjadi saat ini.
Jadi Jokowi sebenarnya agak sedikit wajar dalam.
Tanda kutip mencoba untuk mencari.
Bahwa siapa pun yang jadi presiden.
Di 2024 adalah orangnya.
Adalah orangnya Jokowi.
Yang harus dilanjutkan sustainability.
Development, bukan hanya itu.
Tapi Jokowi juga berpikir bagaimana karir.
Mas Bobi, termasuk karir politik Mas Kaisang.
Yang mau maju di pilkada itu.
Ini yang sepertinya Jokowi.
Perlu penting bagaimana dia.
Mendesain soal siapa yang harus.
jadi presiden di dua ribu dua puluh empat
Pertanyaan saya sebentar. Kalau tadi Anda mengatakan.
Jokowi perlu memastikan siapa.
Yang menjadi presiden 2024 adalah.
Orang yang bisa melanjutkan program programnya.
Berarti itu bisa Ganjar,
Tergantung Jokowi. Kalau adaptasi PDIP misalnya.
Jokowi tidak terlampau didengar.
Input dan feedback politiknya.
Belakangan dansanya misalnya ditafsirkan.
Mendukung Prabowo Subianto.
Itu nggak mungkin tanpa sepengetahuan bapaknya.
Jadi.
Itu juga bagian dari Jokowi.
Jadi Bang Ansi ketika bilang PDIP sudah.
Mengantarkan 7 kali kemenangan Jokowi.
Itu bukan hanya ingin menjelaskan soal.
Hutang budi yang sudah diberikan oleh Jokowi.
Itu semacam kemarahan politik.
Oke, itu kemarahan politik ya. Mengingatkan hutang budinya.
Ingat loh Pak Presiden.
Bisa jadi presiden, bisa jadi gubernur.
Bisa jadi wali kota.
Itu bukan dari partai yang lain.
Bagi saya itu adalah kalimat ultimatum.
Sebenarnya supaya presiden itu.
Dansanya nggak ke mana-mana.
Karena dansa presiden yang terlampau jauh itu.
Bukan hanya membuat efek buruk.
Kepada PDIP, tapi membuat.
Nggak nyaman Ganjar Pranowo.
Dan yang untung banyak Prabowo Subianto dan Gerindra.
Jadi salah satu variable yang bisa menjelaskan kenapa Prabowo naik.
Kemudian Gerindra naik elektabilitasnya.
Itu data faktualnya. Itu adalah.
Makanya banyak media termasuk.
Media asing menyebut bahwa hubungan.
Antara istana dengan Teku Umar.
Itu sedang tidak baik baik saja.
Ini kan penjelasan berdasarkan.
Sebentar, kita harus jeda terlebih dahulu.
Jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Saya akan kasih kesempatan dulu Bang Ansi.
baru nanti saya ke mahasiswa silahkan bang asli
Ya, penjelasan Bung Adi tadi itu perspektif dominannya.
Terkait dengan angka.
Kebersamaan kami dibangun di atas.
Pdip bisa menerima?
Ini saya jelaskan ya.
Hanya PDI Perjuangan partai yang bisa menjadikan.
Pak Jokowi itu bukan ketua umum partai.
Mas Ganjar pun.
Sedang melewati tahapan seperti itu.
Dan bicara Presiden Joko Widodo.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan PDI Perjuangan perspektifnya.
Tidak bisa sekedar angka angka elektoral.
Hari ini Presiden Joko Widodo.
Itu sudah meletakkan.
Standar kerja yang sangat tinggi.
Terbukti approval ratingnya.
Maka beliau harus turun.

Ini akan ada bonus demografi.
Dan akan ada tantangan yang banyak.
Memilih pemimpin dengan heterogenitas persoalan.
Tentu tidak mudah.
Dalam konteks itu kemudian.
Bagaimana Meriau harus.
Dalam tanda petik melakukan cawe-cawe.
Demi kepentingan bangsa.
Politik itu selalu menyangkut dua hal.
Beliau ingin memastikan bahwa.
Secara etis, bermartabat.
Beliau harus memastikan.
Kesinambungan ini. Kenapa?
Supaya kita tidak setback.
Tetapi yang harus digarisbawahi.
Tentu beliau tidak.
Menggunakan instrumen negara.
Untuk melakukan abuse of power.
Lalu apa yang salah dalam konteks ini?
Jadi PDI Perjuangan masih tetap yakin?
Bahwa bentuk Loh, ini kali kelima.
Ditanyakan kepada saya.
Rifana datang, Presiden Joko Widodo.
Presiden ketujuh Ibu Megawati.
Dan Pak Ganjar Pranowo.
Melakukan akan menyampaikan pidato.
Pada saat bulan Bung Karno.
Besok kami akan rakernas juga.
Besok juga ada kan pidatonya Pak Jokowi?
Tapi kan kalau misalnya di luar itu kemudian presiden menunjukkan.
Jadi Indonesia ini, Rifana.
Negara yang penuh simbol.
Kadang diam saja.
Apalagi tindakan seorang Presiden Joko Widodo.
Yang perlu kita pastikan bahwa.
Presiden tidak menggunakan.
Kekuasaannya untuk melakukan abuse of power.
Nah, yang muncul ini.
Indikasinya apa abuse of power? Coba.
Secara faktual apa?
Kalau tidak bisa dibuktikan, ini.
Berupa tuduhan keji.
Saya mau tanya ke teman-teman mahasiswa ya.
Mereka melihat nggak simbol-simbol?
Sudah ada perwakilan dari UNJ, Rifki dan juga Rehan.
Siapa dulu nih?
Kamu melihat nggak bahwa ada
Simbol simbol dari presiden.
Sebagai bentuk cawe-cawe dalam kontestasi.
Terkait simbol-simbol ya.
Sangat sepakat gitu bahwasanya.
Hal ini sudah sering kali kita dengar gitu.
Ini suara mahasiswa loh bang.
Bisa membaca loh simbol-simbolnya. Ketika kita
Bahwasannya simbol-simbol ini.
Muncul, saat itu juga.
Saya bertanya kepada teman-teman yang ada.
Sebagai ketua BEM di kampus lain.
Dan bertanya apakah
Kalian-kalian ini menyiapkan calon-calon.
Selanjutnya gitu ya. Bahwasannya mereka bertanya,
Menanggapi bahwasannya itu tidak gitu.
Mereka tidak menanggapi bahwasannya hal ini.
Mereka tidak melakukan cawe-cawe.
Presiden BEM di kampus.
Dan ini menjadi tanggapan buat kita.
Dan ini tanggapan buat kita bahwasannya. Berarti ada bukan ada.
Band ini sangat cocok untuk kita.
Mempersiapkan pemimpin-pemimpin selanjutnya.
Biar nanti hal-hal yang dilakukan oleh Jokowi.
Selanjutnya ini nggak berkelanjutan gitu.
Dan terkait masalah cawe-cawe.
Bahwasannya kita melihat.
Hal ini sering kali.
Jadi banyak problematika ya.
Ketika kita berhubungan dengan
Bawahan. Dan kita lihat pun.
BEM UNJ maupun BEM kampus lain itu tidak pernah.
Melakukan sebuah cawe-cawe.
Calon-calon ketua BEM selanjutnya gitu.
Dan ini menjadi sebuah catatan.
Bapak Jokowi ke depannya gitu.
Baik. Terima kasih, Rifki. Satu.
Menarik sekali tadi ya.
Dengan pemilihan ketua BEM, kalau mereka ini.
Ketua BEM ternyata nggak menyiapkan suksesornya.
Harusnya presiden juga begitu kalau menurut.
Sebagai mahasiswa ya, sebagai pemilih.
Muda, Anda punya suara nanti. Anda
Merasa risih nggak?
Dengan cawe-cawe yang mungkin.
Dilontarkan oleh presiden meskipun.
Klaimnya itu konotasinya positif.
Ataupun konotasinya baik.
Oke, terkait dengan
Cawe-cawe yang dilakukan oleh presiden ya.
Lihat gitu ya, kan.
Pak Presiden itu berkata bahwasanya.
Berbentuk positif gitu ya.
Tapi kita sebagai
Masyarakat ataupun rakyat gitu.
Kan disuruh bijak untuk memilih.
Tindakan Pak Presiden.
Dalam melakukan cawe-cawe itu.
Akan membuat masyarakat bijak.
Dalam memilih? Nah, itu pertanyaannya sebenarnya dari saya.
Suatu keresahan kita sebagai masyarakat.
Apalagi sebagai mahasiswa gitu.
Apakah bisa nanti bakal bijak dalam
Memilih dengan tindakan presiden cawe-cawe gitu.
Tadi itu menimbulkan keresahan.
Saya mau ke istana dulu. Itu tadi.
Menganalogikan bahwa pilpres.
Atau pemilihan presiden berikutnya.
Itu seperti di.
Pemilihan ketua BEM, Anda pernah jadi ketua BEM?
Anda menyiapkan nggak suksesor?
Menyiapkan lah. Oke, karena kalau ketua BEM yang lain yang era sekarang.
Justru seharusnya menurut saya adalah.
Anda cawe-cawe juga dulu? Ketika Anda.
Memikirkan masa depan.
Organisasi, kami kira penting.
Untuk memastikan next siapa.
Itu penting. Sama kita bernegara juga begitu.
Tapi ini meresahkan buat pemilih muda.
Cawe-cawenya presiden itu. Meskipun.
Sekali lagi kalau.
Saya kan mainnya dari tadi positif.
Ya diserbu sama negatif kayak apa pun.
Guideline-nya jelas, undang-undang.
Lembaga kepemiluan juga.
Bekerja dengan baik. Kalau seandainya masyarakat.
Merasakan keresahan dan sebagainya.
Tidak masalah juga gitu. Karena gimana pun. Gak masalah ya.
Masyarakat juga punya kebebasan.
Dalam memilih. Pilpres ya. Tapi.
Masyarakat tidak bisa menutup mata.
Dengan apa yang kami sampaikan tadi.
Bagaimana presiden bersikap.
Jadi kami kira kekhawatiran yang berlebihan.
Itu ya tidak beralasan. Tapi
Sekali lagi, orang bebas untuk menafsirkan.
Oke, Bang Ansi, ini ada.
Kekhawatiran, ada keresahan dari teman-teman.
Pemilih muda, harusnya presiden.
Tidak usah menyiapkan suksesornya karena.
Di pemilihan ketua BEM mahasiswa juga nggak menyiapkan.
Dalam demokrasi itu biasa.
Tetapi kan menuduh bahwa orang melakukan.
Ada bukti yang valid dan akurat.
Sekarang apa bukti valid akurat?
Harus ada itu, karena kalau tidak.
Itu tuduhan keji.
Ya, jangan sampai.
Ini adalah political.
Tidak punya kemampuan.
Untuk bicara tentang narasi-narasi.
Dalam ruang publik politik.
Ini. Mestinya kan ruang publik politik.
Ini kan diisi dengan kontestasi.
Rekam jejak dan kontestasi ide.
Dan gagasan kan begitu.
Tetapi kok jadinya sekarang.
Perspektif negatif cawe-cawe.
Yang masuk ke.
Dalam dialog politik ini.
Kan seperti itu. Padahal ini sudah.
Dijelaskan secara terang benderang.
Kita tidak dalam.
Era yang tertutup, tidak monolitik.
Personalized kekuasaan ini.
Kekuasaan ini terbagi.
Dalam banyak cabang-cabang kekuasaan.
Dan orang bisa.
Memonitor setiap saat.
Ini aja Valdo sudah satu minggu nih.
Kontrol ekstra ketat itu berlangsung.
Terhadap praktek penyelenggaraan negara ini.
Karena masyarakat terus bertanya-tanya.
Kepada Faldo dan teman saya.
Kalau maksudnya baik.
Maka presiden jangan menggunakan.
Melahirkan interpretasi dan jelas.
Di situ positif adalah.
Saya sebagai presiden.
Saya sebagai presiden.
Tidak akan ikut campur. Tidak ikut campur, tidak ikut.
Itu benar. Nah, ini yang benar ini. Kecampur.
Berjalan sesuai dengan alurnya.
Tertinggi sudah. Ini.
Nilai yang tidak akan kontroversi dan.
Ini akan menyenangkan.
Pemimpin itu harus menyenangkan juga.
Kepada seluruh, jangan membuat rakyat gelisah.
Jangan membuat rakyat kemudian.
Kata-kata presiden. Karena.
Presiden itu bukan hanya.
Dituntut bagaimana berjalan di atas hukum.
Tradisi-tradisi yang memang.
Sudah melekat pada diri.
Orang Indonesia, tapi juga.
Dalam konteks ini keteladanannya.
Nah, oleh karena itu.
Dan Bung Faldi sampai Faldo.
Cawe-cawe kalau nggak mau diinterpretasikan.
Macam-macam, ya kan?
Karena ini memang maknanya negatif.
Cabut itu. Kemudian presiden.
Menyatakan kami netral.
Tapi kami akan memastikan.
Bahwa seluruh lembaga institusi.
Negara dalam konteks pemilu.
Ini harus berjalan sesuai.
Dengan koridornya. Satu.
Yang kedua, Bung.
Di politik itu memang tidak bisa.
Dibuktikan hitam putih.
Politik itu persepsi.
Interpretasi dan seterusnya.
Kepemimpinan Jokowi selama.
Hampir 10 tahun ini.
Demokrasi kita kan turun.
Demokrasi politik kita itu dalam.
Dalam negeri, luar negeri ya.
Memang ekonominya mungkin.
Karena memang apa?
Karena ada kaitannya.
Dengan apa itu?
Pemberian kepada sosial itu ada 12 jenis ya.
Sehingga rakyat mungkin.
Tetap aman-aman saja.
Tapi dalam politik.
Demokrasi ini menurun jauh.
Nah, oleh karena itu kita.
Yang berada pada partai politik ini.
Presiden berada pada koridor yang benar.
Menjadi contoh adil.
Kalau dia tidak adil.
Tidak memberikan kesempatan yang sama.
Ini bukan hanya sadis.
Sesat dan menyesatkan pada.
Nggak usah khawatir.
Karena memang kita sudah sepakat.
Presiden kita sudah sepakat dalam konteks.
Demokrasi ini tidak ada GBHN.
Siapa yang melanjutkan?
Siapa yang menang itu pasti.
Akan melanjutkan yang baik-baik.
Kemudian dia akan.
Yang sudah disampaikan pada saat kampanye.
Jadi kalau misalnya ada yang tidak
Itu kan logis logis saja.
Karena nggak ada.
Ini nggak usah khawatir itu.
Pilihan kita demokrasi.
Siapa yang dipilih oleh rakyat itulah yang akan menjalankan.
Apa namanya, program presiden yang terpilih.
Anda merasa bahwa ada tadi.
Seperti dikatakan oleh Gus Coy bahwa.
Politik itu kan gak hitam dan putih ya, ada ruang-ruang kosong.
Ada ruang interpretasi termasuk.
Abuse of power, intervensi hukum dalam.
Bentuk cawe-cawe. Demokrat merasakan itu gak?
Begini, saya agak beda.
Sedikit dengan Gus Coy tadi.
Jadi di hukum itu ada namanya.
Begitu. Saya yakin betul.
Sebenarnya ya, walaupun tadi cawe-cawe.
Maknanya negatif ya, tapi kan.
Kita bisa juga melihat dulu kan.
Dari keadaan apa jiwa pikiran.
Ketika itu disampaikan. Karena itu disampaikan.
Di depan para podcaster, wartawan.
Betul itu niat Pak Jokowi itu baik.
Karena nggak mungkin di depan orang.
Ya, dia menyampaikan niat buruk.
Kalau baik jangan menggunakan istilah cawe-cawe.
Silakan yang lain.
Berarti dia nggak tahu. Anda masih tabayun berarti.
Oke, terus Ini Penerapan kata-katanya.
Sebentar, ini waktunya udah mau habis ini.
Sebentar, sebentar, sebentar. Ayo.
Ini di luar istilahnya itu dulu. Jadi.
Niatnya itu baik. Yang kedua.
Banyak nih Bang. Ya, itu makanya kasih dulu.
Jangan lagi ke sana kasih ke sini.
Yang kedua, Nah, yang kedua. Banyak kali.
Konstitusi sudah mengatur memang.
Ansih itu urusannya.
Partai politik, ketua umum.
Dan sekjen begitulah.
Sedikit pun porsi tidak diberikan ke.
Presiden itu kalau soal pencapresan.
Kebetulan Pak Jokowi ini bukan ketua umum atau sekjen.
Partai politik. Sehingga kemudian.
Ya, beliau memang harus menjauh.
Dari soal pencapresan.
Pencapresan ini nanti.
Kalau kandidatnya sudah didaftarkan ke KPU.
Beliau bisa menggunakan.
Geraknya untuk kampanye itu penting.
Jangan Bapak gunakan tuh manggil-manggil ketum.
Parpol tuh. Tapi waktu Bapak.
Apa namanya, di batu tulis itu.
Sudah tepat. Dulu memang batu tulis.
Itu fasilitas negara, tetapi.
Pasca Gus Dur naik, tunggu dulu.
Itu dikeluarkanlah.
Aturan batu tulis dikembalikan.
Kepada keluarga Bung Karno. Jadi biar jelas nih.
Jadi Pak Jokowi hadir di Batu Tulis itu sudah tepat.
Karena bukan fasilitas negara. Yang ketiga.
Dalam rilis Pak B. Mahbudi itu.
Saya tidak sepakat hanya pada satu hal. Beliau mengatakan.
Dalam rangka ingin melanjutkan.
Proyek strategis saya begitu. Saya ingin mengatakan.
Kejenengan Pak Jokowi yang terhormat.
Begitu. Kalau program
Jenengan itu baik ya, siapa pun.
Pasti akan melanjutkannya. Apalagi.
Program itu sudah diikat.
Begitu ya, dikunci di undang-undang.
Tetapi kalau tidak baik.
Ya, ya pasti tidak dilanjutkan.
Atau kalau ada masalah.
Ya, ya pasti tidak dilanjutkan begitu.
Jadi tenang saja, jadi tenang saja.
Saya nak terakhir nak. Oke.
Ini udah habis kita waktunya.
Satu menit.
Satu menit saja. Saya sebentar, saya sebentar. Saya ingin komentar.
Satu menit ya Mas Adi ya. Saya ingin
Sebenarnya apa dalam program itu ada.
Masalah sehingga kemudian harus.
Apa namanya? Kalau nanti saya ingin komentar dua hal.
Kalau saya sih ingin fokus pada dua hal.
Demokrat dan Nasdem ini paling.
Pandai mengamplifikasi bahwa.
Seakan-akan yang paling kena terdolimi.
Soal cawe-cawe itu adalah mereka.
Padahal soal begal Partai Demokrat.
Ini kan sejak 2021 Maret kan.
Jokowi diam aja di.
Iya betul. Tidak ada tindakan apa.
Kalau dalam konteks itu setuju, artinya.
Ini harus dikasih kartu kuning. Tapi kemudian.
Dikaitkan dengan kontestasi pilpres bahwa.
Ini ada upaya untuk pencegahan.
Ini bicara yang lain tentang yang baik.
Nah, yang kedua, yang terakhir, secara ideal.
Memang presiden itu.
Mestinya netral dalam pemilu. Tapi.
Dalam praktiknya agak rumit. Kenapa?
Presiden itu adalah mereka.
Yang berasal dari partai politik. Bagaimana
Mungkin dia tidak punya preferensi pilihan.
Personal. Kan itu yang dibantah.
Kemudian yang kemudian disampaikan kepada
Publik adalah yang penting preferensi.
Personalnya itu satu tidak di.
Sampaikan secara berlebihan.
Diekspos. Yang kedua, tidak menggunakan.
Kekuasaan-kekuasaan politik. Ini sudah disampaikan berlebihan menurut Anda?
Kalau yang diekspos selama ini iya.
Nah, nanti ada waktunya.
Masa kampanye 27 November sampai.
Februari itu bisa dijadikan.
Sebagai ajang untuk kampanye yang harus dilakukan.
Oleh Jokowi, dukung Ganjar, dukung.
PDIP dan seterusnya dan seterusnya. Itu.
Hak politik preferensi profesional yang.
Tidak bisa dibantah. Kalau ingin.
Menghindari supaya presiden itu.
Undang-Undang Pemilu nomor 7 2017 harus.
Buka bahwa capres itu tidak harus.
Dari partai politik, tapi ada juga dari.
Calon persoarangan. Rifana, yang tadi dipersoalkan.
Semantik tadi. Sementara substansi.
Tadi sudah dijelaskan secara terang benderang.
Jadi semantik ini di sini substansi.
Udah tuntas. Yang kedua.
Demokrasi yang kurang ya.
Saya perlu luruskan ya, Markus Mitzer.
Itu dalam buku Democratization mengatakan.
Demokrasi yang turun.
Derajatnya itu tidak hanya dilakukan.
Oleh aktor negara, tapi paling banyak oleh
Aktor non negara. Dan itu yang mengusung.
Ideologi intoleransi dan radikalisme. Oke.
Sayang sekali waktu kita sudah habis.
Nanti kita harus ada sambungan episodenya ya.
Kayaknya ya. Kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Malam bapak-bapak, abang-abang sekalian. Malam, malam.
Teman-teman di studio, saya boleh minta
Tepuk tangan yang paling meriah untuk politisi favorit saya.
bang faldo maldini boleh minta tepuk tangan
Kenapa tuh, Do? Favorit lo dia?
Abis ini ada beatnya pasti.
Bang Faldo ini favoritku. Kenapa?
Karena Bang Faldo ini adalah anak muda paling
Ambisius di Indonesia. Kenapa?
Cuman Bang Faldo yang punya pengalaman.
Tapi gagal cuma karena telat umur satu hari.
Dan menurutku ya permasalahan itu.
Ada di nama Bang Faldo sebenarnya.
Kenapa tuh? Karena setahuku nama Bang Faldo Maldini.
Itu ada singkatannya. Final.
Piala Dunia malam dini hari, betul Bang Faldo ya?
Betul. Itu masalahnya, Bang.
Kurang tepat namanya, Bang. Oke. Menurutku.
Nama yang tepat itu adalah.
Final Piala Dunia malam dini hari.
Hampir Gubernur Sumbar.
Tapi kalau gitu jatuhnya jadi.
Oke, kita benerin lagi, kita bikin lebih tepat.
Nama Bang Faldo tuh harusnya.
Final Piala Dunia malam dini hari.
Hampir gubernur Sumbar.
Itu dia.
Tapi kita juga kedatangan Bapak Adi Prayitno.
Pengamat politik nasi sudah jadi bubur.
Sering banget ya.
Sering banget. Sering sekali kita dengar, Pak. Karena Bapak Adi Prayitno itu pengawat politik.
Yang terkenal sering mengucapkan.
Jangan meratapi nasi yang sudah menjadi bubur.
Bapak Adi Prayitno ini memang cuma
Tahu satu peribahasa itu doang.
Coba kalau peribahasa yang nggak tepat kan jadi aneh gitu ya.
Misalnya di satu momen.
Jangan meratapi udang di balik batu.
Jadi nggak cocok.
Jadi nggak cocok. Ya. Tapi kalau kita
Ini jujur nih Pak ya.
Menurut kita yang jadi masalah di sini ini bukan masalah intervensi.
Itu cawe-cawenya. Tapi karena Pak Jokowi.
Ngomong itu yang jadi masalah.
Harusnya Pak Jokowi nggak usah ngomong ya.
Presiden-presiden yang sebelum-sebelumnya kita yakin.
Juga punya pilihan sebenarnya. Tapi karena ngomong-ngomong.
Pak Jokowi ini sampai mengundang media.
Cuman untuk ngomong, dia nggak akan.
Netral. Mulutmu ada harimau.
Nah, itu dia nggak jadi ngomong.
Maksudku gini, Bang Faldo, kalau misalnya.
Ada kesempatan ketemu Pak Jokowi, tolong kasih tahu.
Kita masyarakat Indonesia sebenarnya.
Jadi nggak usah sampai ngundang media sebenarnya. Ya.
Sekarang ya kalau kita lihat, ya wajar lah.
Presiden itu nggak netral gitu. Wajar.
Presiden itu nggak netral. Justru apalagi ini mau
Pemilu. Justru aneh kalau.
Misalkan presiden netral, masa presiden
Kalau kita ibaratkan ya, Pak Jokowi ini di
Pemilu ini harusnya jadi seorang
Bapak. Dia seorang bapak dan baca.
Capres baca pres itu adalah anak-anaknya.
Oke, ya. Dan jujur.
Aja nih bapak-bapak yang udah punya anak, semua yang ada.
Sama anak, pasti ada satu anak yang kita
Nggak terlalu sayang.
Sebenarnya. Pasti ada. Ya. Bapak ketawa pasti ada yang ingat.
Ada anak yang disayang banget.

Dan biasanya anak yang nggak disayang itu karena.
Beda pandangan. Biasanya begitu.
Bapaknya mau anaknya itu ngelanjutin.
Usaha, anaknya maunya perubahan.
Nah, itu biasanya seperti
Itu biasanya Biasanya yang satu partai.
Satu partai. Enggak bercanda. Yang jadi
Sembarangan. Jadi masalah ini adalah.
Ketika Pak Jokowi ngomong jujur.
Dia nggak akan netral. Ini ibaratnya kayak
Bapak-bapak tadi. Bapak-bapak tadi.
Gitu, anak-anak, Bapak itu adil.
Bapak sayang sama kalian semua.
Kecuali kamu ya.
Jadinya gitu. Bayangin deh jadi anak.
Itu kan kasihan ya, di rumah dikucilkan.
Kalau ada kesalahan.
Pasti dia yang disalahin. Kalau misalkan.
Keluarganya liburan untuk nonton Formula E.
Dia pasti ditinggal.
Nah, itu yang
Dirasakan oleh Bapak Anies Baswedan.
Dia. Itu dia.
Tapi intinya ya, Bapak-bapak mau.
Mau siapa pun, mau siapa pun.
Yang cawe-cawe, intinya pada akhirnya pilihan tuh ada di tangan.
Rakyat. Betul. Siapa pun yang cawe-cawe.
Rakyat tuh harus tetap firm.
Kalau itu presiden terbaik, itu yang harus mereka pilih.
Nasi sudah jadi bubur. Oh.
Terima kasih ya.
Para tukang bubur ya.
Terima kasih Aldo dan juga Duto.
Terakhir tadi sangat powerful.
Pernyataannya meskipun siapa pun yang cawe-cawe.
Rakyat harus firm memilih pemimpinnya.
Dan penampilan teman-teman dari
Diskusi kita pada malam hari ini. Kita ketemu lagi.
Hari Senin depan jam 27.
Waktu Indonesia Barat. Terima kasih sekali kepada
Para narasumber yang sudah hadir di sini dan juga teman-teman.
Mahasiswa dari BEM UNJ.
Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa.